Memperingati Hari Anak Nasional.
Pemerintah Kota Surabaya menyelenggarakan
Kampanye Stop Kekerasan pada Anak.
Kampanye ini dilaksanakan di 8 titik di kota Surabaya, Jawa Timur.
Di antaranya di Kebun Bibit, Museum Bank Indonesia, dan Balai Pemuda.
Tak kurang dari 1.200 anak dilibatkan.
Dalam momen kampanye ini,
Seruan stop kekerasan pada anak menjadi tema utama.
Antara lain dengan menciptakan lingkungan sadar kekerasan anak.
Dan berani melapor jika ada kejadian kekerasan pada anak.
Sebenarnya kalau prevalensinya menurun.
Karena kan ya di survei pengalaman hidup remaja dan anak itu menurun.
Tapi mungkin laporan itu karena gunung esnya mulai mencair.
Orang berani melaporkan kasus kekerasan.
Itu juga menjadi bagian yang penting karena kan secara publik.
Juga masyarakat juga sudah berani melapor karena dukungan publik ya.
Tidak terstigma seperti dulu.
Jadi kita harus mendorong terus untuk mereka berani melapor.
Wali Kota Surabaya, Eri Cahyadi pun mendeklarasikan lingkungan sekolah dan ibadah yang ramah anak.
Maka hari ini kita harus merdeka pada 17 Agustus.
Merdeka dari kemiskinan, merdeka dari kebodohan.
Dan kita harus merdeka.
Untuk anak-anak Surabaya menjadi anak-anak yang merasa aman.
Merasa layak tinggal di kota Surabaya.
Dan semua bisa kita wujudkan kalau kita bersama.
Dalam acara tersebut, anak-anak dilibatkan sebagai peserta dan juga penyelenggara.
Baik untuk memproduksi dan memasarkan produk secara mandiri.
Maupun menyelenggarakan acara.
Selain itu, ada pemaparan materi anti kekerasan anak dan pemberian penghargaan.
Ya, menurut saya pribadi.
Sebagai anak Surabaya merasa bangga dan bisa hadir di acara kali ini.
Dan juga acara kali ini sangat menginspirasi anak-anak Surabaya.
Yang ingin berkreasi dan juga mengembangkan bakatnya lebih lanjut lagi.
Wah, rasanya senang sekali ya.
Karena selain saya bisa mendapatkan pengalaman pertama saya.
Untuk bisa nge-MC di acara yang luar biasa besar ini.
Saya sebagai penyelenggara itu juga merasa bahwa saya bisa menyuarakan hak-hak anak.
Dan ini adalah hari kita, Hari Anak Nasional.
Ya, terus semangat buat meraih prestasi dan cita-cita.
Dan jangan pantang menyerah.
Selebihnya untuk menekan penetrasi penggunaan gawai.
Disediakan booth dolanan lawas atau permainan jadul.
Momen Hari Anak Nasional diperingati pada 23 Juli.
Dengan harapan bisa menjadi momen untuk melindungi anak.
Dan mendukung potensi anak sebagai generasi penerus bangsa.
Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya.